Coba cari tahu tentang latar belakang keluarga dan beberapa pasien pusat rehabilitasi Harapan Kasih.
Cerita apa pun sama papa dan mama. Ya. Ada apa, sayang?
Nino bilang dia udah gak mau bicara lagi sama aku.
Aku salah apa?
Aku cuma mau ngajak Nino foto hamil sama aku.
Kenapa Nino tiba-tiba bersikap kayak gitu?
Bukannya waktu itu dia bilang mau bersikap lebih baik ke Elsa demi anak di kandungan Elsa.
Ada apa ini?
Sayang, mungkin Nino lagi banyak kerjaan kali. Jadi dia lagi capek, dia lagi stres.
Makanya dia kayak gitu sama kamu. Tapi dia bilang ke aku katanya hidupnya hancur.
Gara gara aku, Ma. Aku tuh salahnya di mana?
Kamu harus tenang udah.
Bilangin aku gak kuat.
Aku gak kuat.
Mama coba kasih tahu Nino.
Kamu gak suka kayak gini ya.
Iya. Gak mau.
Aku gak kuat.
Iya.
Investasi, tunggu apa lagi?
Saatnya berani mulai investasi sekarang.
Elsa baru dihukum sebentar.
Tapi udah masuk rumah rehab.
Di sana dia bisa hidup sebagai pasien.
Nyaman sekali hidupnya.
Setelah bikin Andin bertahun-tahun di penjara.
Ini Elsa jelas-jelas sudah memfitnah Andin.
Dia gak berhak hidup tenang di rumah.
Rehab.
Dia harus masuk penjara.
Dia harus merasakan mendekam bertahun-tahun di sana.
Seperti yang sudah Andin rasakan.
Saya akan pastikan Elsa kembali ke tempatnya.
Pak Riza berhenti dulu dong. Ada apa ya, Bu? Ya, menepi dulu.
Kiri. Eh, ngapain berhenti di tengah jalan? Nanti kalau orang-orangnya
Iqbal nyerang kamu gimana? Kan ada kamu, kamu pasti jagain aku. So, tadi aku ngeliat kamu.
Dari tadi ngikutin aku terus, Mas. Ya memang saya sengaja ngikutin kamu supaya kamu aman.
Sampai kampus. Saya mau lihat kamu gak kenapa-napa sampai kampus. Oh sayang. Eh, eh.
Ini di pinggir jalan, Din. Andin. Din. Ini di pinggir jalan. Pak Al, Din.
Kalian kenapa biarin istri saya turun di pinggir jalan?
Marah-marah. Aku kok yang minta turun. Tadi aku pura-pura mual. Soalnya aku pengen lihat kamu.
Jangan marah-marah ya.

Nino tuh bener-bener keterlaluan deh, Pak. Dia sebenarnya maunya apa sih? Kenapa dia jadi mempermainkan Elsa kayak begini?
Aku nggak tahu.
Aku tadinya ngira Nino sudah memutuskan untuk bersikap baik sama Elsa.
Ternyata masih begini aja dia.
Oke, berarti dari sini kita langsung ketemu sama Nino ya.
Jangan sekarang, kamu masih emosi.
Lebih baik sekarang kita sama-sama nurunin emosi.

Jadi nanti pada saat kita bicara sama Nino.
Kita bisa bicara dengan kepala dingin.
Kalau kamu gak mau anterin aku gak apa-apa.
Aku akan pergi sendiri untuk ketemu sama Nino.
Iya, kita ketemu sama Nino.
Karena Elsa masih butuh Nino untuk sembuh.